Peraturan peredaran bulan dalam mengelilingi bumi dan bumi bersama dengan bulan mengelilingi matahari.
Menjadi dasar dalam penentuan waktu.
Lalu seperti apa proses munculnya bulan baru pada kalender Islam?
Masuknya tanggal 1 atau bulan baru terjadi saat matahari lebih dulu terbenam daripada bulan.
Saat matahari terbenam, posisi bulan berada di antara bumi dan matahari dalam satu bujur astronomis.
Umat Islam menyebutnya dengan ijtima.
Di sebagian negara, bulan yang muncul sangat tipis bisa dilihat dengan mata telanjang.
Berdasarkan situs moonsighting.com, pergantian bulan baru secara astronomis.
Akan berlangsung pada Kamis 20 April 2023 pukul 4 lewat 12 menit waktu Universal.
Atau pukul 11 lewat 12 waktu Indonesia Barat.
Pada 20 April tersebut posisi bulan lebih tinggi 5 derajat dan jarak sudut bulan.
Atau elongasi lebih dari 8 derajat.
Saat ini bulan masih sulit terlihat di Amerika dan sebagian Kanada.
Dan baru pada tanggal 21 April 2023, bulan baru dapat dilihat di semua negara di dunia.
Menurut situs moonsighting.com, tanggal 21 April 2023 sudah memasuki 1 Syawal 1444 Hijriah.
Lalu bagaimana kriteria hilal di Indonesia untuk menentukan awal bulan Syawal?
Nah, hilal bisa terlihat saat matahari terbenam.
Saat itu posisi bulan hampir sejajar antara matahari dan bumi.
Kesepakatan Indonesia, Malaysia, Singapura, dan Brunei Darussalam atau MABIMS.
Jika posisi bulan lebih tinggi 3 derajat dan jarak sudut bulan, matahari atau elongasi minimal 6,4 derajat.
Maka posisi ini yang dinamakan hilal.
Pada saat ini, bulan akan terlihat sangat tipis, tipis sekali serta samar berada di ufuk barat.
Untuk melihatnya diperlukan keahlian serta alat khusus seperti teropong dan alat bantu lainnya.
Di tahun ini diperkirakan terjadi perbedaan penetapan Idul Fitri atau awal bulan Syawal 1444 Hijriah di beberapa negara.